Nah, ini kuncinya.
Sama-sama Bu Michelle.
Ya. Aduh, Oma nggak bisa cepet-cepet.
Sekolah. Selamat pagi, Bu.
Kalau begitu Uya bukain gerbang dulu. Ya.
Yuk sekarang kita masuk ke mobil.
Kamu gak usah ikut antar sekolah ya.
Kamu di rumah aja bantuin Kiki.
Sekolah yang pintar ya.
Yaudah, saya pergi dulu.
Iya, Bu.
seng tas kamu nih
cara darieko sih bud
thank you ru

Jangan-jangan Bu Bos gak percaya lagi nih sama omongan gue sama Kiki.
Eh, Mir, lah tumben amat nggak ngikut Bu Rosa nganter Rena.
Gak tau, gue juga bingung.
Gue masuk dulu deh ah.
Kenapa dia kagak ngikut ya?
Bisa nggak sih kalau manggil tuh pelan-pelan?
Kalau misal Kiki kaget, terus Kiki ini piringnya jatuh pecah.
Terus gaji Kiki abis mau ngegantiin piring Sultan gimana?
pak pak pak
Panik kenapa sih?
Ki, masa Bu Bos suruh gue di rumah aja nemenin lo?
Kan biasanya gue nemenin Rena ke sekolah.
Kan hari ini Mas schedule ngegantiin gorden seluruh rumah ini.
Kalau misal Kiki ngegantiin sendiri kan Kiki bisa gitu.
Ih, bukan itu masalahnya.
Kok lama banget sih koneknya.
Bu Bos pasti ngerencanain sesuatu.
Telepon Pak Nino nanyain soal yang tadi.
Aduh, dai kita.
Bu Rosa terus cerita sama Mas Al.
Kan selama ini tuh.
Pak Bos itu ngerahasiain masa lalunya Andin pasti ada tujuannya.
Terus kalau kebongkar gara-gara kita.
nong egoernya tuh dah
Aku
tebak magas di loya
Gangnya nih.
Aku
Kamu itu kenapa sih setiap telepon mama selalu aja ada yang gawat?
Ini lama-lama jantung mama gak kuat, Sa.
Dengerin aku ya, Ma.
Dia minta aku untuk bilang ke mama untuk fotoin foto itu.
Supaya dia lihat.
Aduh, terus gimana?
Aduh, aku juga bingung, Ma.
Tapi sebenarnya sih udah aman.
Foto udah aku bakar, udah aku musnahin.
Tapi kalau misalkan aku nggak.
Aku gak kirim foto itu ke Nino.
Kamu punya rencana apa, Elsa?
Ada foto berdua nggak sama Mas Chandra?
Iya, kayaknya sih ada, Sa.
Tapi waktu itu fotonya bukan di rumah Nino.
Di restoran ya kalau nggak salah.
Sekarang gini aja, mah.
Mama sekarang cari foto itu.
Kita ketemuan di Spero Cafe sejaman lagi ya, Ma.
Ya cuma ini ma caranya untuk aku mempertahankan kepercayaannya Nino sama aku.
Udah deh, Mah.
Ma, bantuin aku ya, Ma.
Sekarang Mama cari foto itu, aku siap-siap sekarang, oke?
Biar aku aja ya, Mas, yang panggil ya.
Kok nggak ada yang jawab ya, Mas?
Apalagi nggak di rumah, Din.
Mas, itu ada orang, mungkin kita tanya aja, Mas.
Pak, Bu, cari Pak Sumarno.
Iya Bu, kami lagi cari Pak Sumarno.
Dari tadi kami panggil-panggil nggak ada yang keluar.
Lagi pergi atau ibu tahu Pak Sumarno di mana?
Saya nggak tahu Pak Sumarno ke mana.
Tapi Pak Sumarno nggak ada di rumah.
Semalam saya lihat dia bawa anak sama istrinya.
Terus bawa tas gede.
Kayaknya pergi lama deh.
Ya Mbak, saya permisi dulu ya.
Pergi? Pergi ke mana?
Apa jangan-jangan Pak Suganda udah ngasih tahu Pak Sumarno kalau kita mau ketemu dia?
Makanya Pak Sumarno udah gak ada di rumah.
Bisa aja sih, Mas.
Tapi seperti kamu bilang, Pak Sumarno itu kan nggak salah.
Tapi kenapa dia pergi? Berarti dia takut dong.
Mas, udah, hei, sabar.
Tenangin diri dulu ya.
Lagi-lagi kita buntu, ini udah sampai sini padahal.
Padahal sebentar lagi kita bisa ketemu sama orang.